Hingga 13 Juni 2022 tercatat lebih dari 62 ribu ekor ternak di Jawa Timur terserang penyakit mulut dan kuku.

Jumlah kasus PMK hewan ternak di Jawa Timur terus melonjak setiap pekan, padahal Hari Raya Kurban sudah di depan mata.
Melihat kondisi ini, Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur menilai pemerintah perlu melakukan upaya luar biasa untuk menyelamatkan peternak daerah.
Menjadikan status wabah PMK sebagai kejadian luar biasa bisa menjadi solusi untuk meringankan beban peternak yang terkena dampak wabah ini.
Dihitung pemerintah saat ini adalah bagaimana nantinya, karena KLB ini terkait dengan pembiayaan kan, peternak harus dapat ganti kalau sakit karena harga sapi kan turun lah ya, harga sapi turun sekali, dan ini yang harus di luar biasakan sama pemerintah, tindakan-tindakannya, upaya-upayanya.
Karena peternak juga kan kalau kondisinya biasa-biasa saja, artinya tidak melakukan tindakan yang luar biasa.
Peternak yang punya pinjaman di bank dan sapinya mati atau sakit, ini akan jadi persoalan untuk merestrukturisasi.
Menstimulus pembayarannya ke banknya.
Bukan hanya Kadin Jawa Timur, peternak di Jawa Timur pun terus mendesak pemerintah memberi solusi.
Permintaan daging sapi dan kambing dari konsumen yang masih tinggi membuat peternak di Sumenep khawatir tidak dapat memenuhi kebutuhan tersebut.
Sebab para peternak tidak mau mengambil risiko menjual hewan ternaknya yang sakit.
Sejak wabah ini menyerang, penghasilan mereka menurun 30 hingga 40%.
Memang ada beberapa dan cukup banyak.
Dan semakin meluas gitu loh untuk wabah ini.
Harapan kami kepada pemerintah tentu pemerintah segera menangani dengan cepat.
Entah memberikan obat atau vaksin yang sekiranya bisa menyembuhkan hewan ternak para petani di bawah ini, Mbak.
Karena memang ada kekhawatiran bagi para petani, pedagang, sudah beberapa lama ini.
Kurang lebih 2 bulanan ini belum ada penanganan yang serius dari pemerintah.
Hanya sebatas informasi dan sosialisasi.
Sementara itu, data Dinas Peternakan Jawa Timur menunjukkan jumlah kasus PMK tertinggi berasal dari Kabupaten Probolinggo.
Disusul Lumajang 5.898 ekor.
Dan Malang 5.431 ekor.
Pemerintah memang sudah melakukan sosialisasi dan pengobatan hewan ternak yang terpapar PMK.
Namun ternyata bantuan tersebut belum merata di semua wilayah. Gia Clarissa, Didi Niswandani, Surabaya, Jawa Timur.